PSSI telah menggelar kongres luar biasa untuk memilih ketua umum dan wakilnya hingga anggota komite eksekutif periode 2019.
Masih adanya wajah-wajah lama di jajaran pengurus baru mendapat sorotan dari berbagai pihak.
Tugas berat ada di pundak Komisaris Jenderal Muhammad Iriawan pasca terpilih sebagai Ketua Umum PSSI periode 2019.
Publik sepak bola berharap pria yang akrab disapa Iwan Bule itu mampu memperbaiki berbagai masalah di sepak bola Indonesia.
Mulai dari carut-marutnya jadwal kompetisi, kekerasan di lapangan, minimnya prestasi timnas senior, hingga maraknya kasus pengaturan skor.
Ketua Komite Perubahan Sepak Bola Nasional Suhendra Hadikuntono berharap dominasi muka lama di kepengurusan baru PSSI.
Tidak menghambat Iwan Bule dalam menjalankan tugasnya sebagai ketua umum.
Di sini hampir 90% ini muka-muka lama. Ya.
Jadi saya kira Pak Mas Iwan ke depan ini tidak mudah untuk menjalankan roda PSSI ke depan ini, karena akan banyak nanti jebakan-jebakan Batman ya.
Dugaan praktik politik uang hingga insiden pengusiran terhadap 6 calon ketua umum mewarnai jalannya KLB PSSI di Hotel Shangri-La, Jakarta.
Ketua Paguyuban Supporter Timnas Ignatius Indro menganggap nama-nama yang muncul di jajaran pengurus baru.
belum bisa diperbaiki
Bisa memberikan optimisme soal perbaikan sepak bola Indonesia.
Namun, ia tetap berharap Iwan Bule bisa mengubah pesimisme publik.
Ada harapan sedikit di individu dari Pak Iwan ya, Pak Iwan sebagai ketua umum.
Apakah dia berani untuk melakukan perubahan-perubahan sistemik yang ada di sepak bola Indonesia gitu ya.
Kalau misalnya dia bisa melakukan itu, saya pikir masih bisa, sepak bola kita masih bisa berubah untuk menjadi lebih baik.
Lebih lanjut, Indro menyayangkan fakta tidak adanya penolakan dari pengurus baru PSSI terhadap laporan kerja pengurus periode 2016-2020 yang menurutnya terbukti gagal.
Pertama, secara prestasi kita gagal, hancur-hancuran di kualifikasi Piala Dunia 2022, lalu juga ada 17 pengurus PSSI yang dijadikan tersangka.

Bukti kegagalan dari kepengurusan lama yang harusnya.
Ketika bertanggung jawab di dalam sebuah kongres ini ditolak.
Hasil pemilihan ini terasa kurang legitimate.
Karena kepengurusan yang baru dipilih oleh kepengurusan yang telah gagal.
Exco telah terpilih dari total 71 calon yang bertarung di KLB PSSI 2 November 2019.
Dari 12 nama, 5 di antaranya merupakan nama exco di periode sebelumnya.
Yaitu Yoyok Sukawi, Dirk Soplanit, Juni Rahman,
Peter Tanuri, dan Yunus Nusi.
Kalau masalah pengesko yang setengahnya baru dan setengahnya lama.
Sebenarnya nggak ada masalah selama mereka tahu bahwa orang akan melihat ini ada conflict of interest.
Tapi kalau para exco ini bisa menghindari hal seperti itu, mendukung ketua baru dengan program-program, itu nggak masalah.
Tapi saya harapkan satu yang sangat penting yang tidak pernah atau jarang dilakukan oleh PSSI, bukan pengurus sekarang.
Adalah lebih terbuka terhadap pemerintah.
Karena mereka tuh juga butuh izin keamanan dari polisi, mereka butuh stadion yang juga milik pemerintah.
Kenapa mereka tidak lebih membuka, meminta bantuan juga dari pemerintah, biar lebih transparan ke publik.
Setelah terpilih, Muhammad Iriawan mengaku segera berkoordinasi dengan FIFA dan AFC.
Termasuk memberi laporan kepada pihak KONI dan KOI terkait kepengurusan PSSI yang baru.